Dua buah mobil menjadi korban pelemparan batu oleh seorang pengendara sepeda motor di underpass Jalan Arteri Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Rabu sore.
Kepolisian Polsek Kebayoran Lama masih melakukan penyidikan untuk mengidentifikasi pelaku.
Polisi sudah mengumpulkan sejumlah barang bukti seperti batu serta pecahan kaca kendaraan roda 4 milik korban.
Salah satu korban yang melapor pada Rabu malam mengaku tidak mengetahui motif pelaku melakukan pelemparan batu.
Korban menyebut pelaku menggunakan sepeda motor jenis matic saat melakukan pelemparan.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, polisi akan memeriksa rekaman kamera pengawas atau CCTV di sepanjang Jalan Alteri, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Ini masih kita dalam proses lidik sejauh mana mereka dalam perkara apakah.
Ada kenal atau tidak masih kita dalam proses sendiri.
Korban hanya mungkin shock ya, kaget mereka.
Tapi tetap kita antisipasi CCTV yang mengarah sebagai block shot-nya untuk gambar yang ada di jalan.
Kita tindak lanjuti.